Ada kabar baik bagi Anda yang hobi berbelanja di luar negeri.
Barang pribadi penumpang dengan nilai pabean paling banyak 500 dolar Amerika atau setara 6,7 juta rupiah bebas bea masuk.
Angka ini naik dua kali lipat yang hanya 250 dolar Amerika atau 3,3 juta rupiah pada peraturan sebelumnya.
Kita lihat untuk peraturan yang baru saja dirilis ditandatangani oleh Menteri Keuangan yang mulai berlaku pada 1 Januari 2018 hingga mulai dari tahun ini.
Kita lihat aturan lama ini untuk perorangan Anda hanya boleh membawa barang dengan nilai di bawah 250 dolar Amerika atau setara dengan 3,4 juta rupiah.
Ini belum kena pajak, sehingga pada tahun lalu jika Anda membawa barang lebih dari 250 dolar atau harganya lebih dari 3,4 juta rupiah, maka Anda dikenakan pajak.
Sementara pada aturan lama ini juga diberlakukan untuk tarif keluarga, untuk nilainya.
Nilai dari keluarga yang berjumlah 4 orang ini boleh membawa barang.
Jika dikumpulkan dari nilai barang yang dibawa oleh satu keluarga, ini bisa mencapai 1.000 dolar Amerika atau setara sekitar 13,5 juta rupiah.
Nah, ada aturan baru, ada revisi dari peraturan Menteri Keuangan yang mulai berlaku pada 1 Januari 2018, mulai berlaku mulai tahun ini.
Yaitu tidak diadakannya lagi untuk nilai dari keluarga, sehingga untuk nilai barang bawaan impor yang Anda beli di luar negeri untuk masuk ke Indonesia, ke dalam negeri ini.
Untuk aturan keluarganya sudah dihapuskan.
Sekarang hanya tinggal aturan perperorangan saja.
Perorangan ini di angka 500 dolar Amerika, walaupun ada kenaikan memang double dari 250 dolar Amerika menjadi 500 dolar Amerika atau setara dengan 6,7 juta rupiah.
Sehingga mulai tahun 2018 ini jika Anda membeli barang dari luar negeri, kemudian masuk melalui bandara ataupun melalui pintu-pintu masuk lainnya, ini Anda bebas bea masuk ataupun juga bebas pajak juga.
Besar mencapai 500 dolar Amerika atau setara 6,7 juta rupiah.
Nilai pabean ini bukan dari nilai barang yang Anda bawa, karena nilai pabean ini dapat dari total nilai.
Jadi misalnya Anda membeli ada dua barang ataupun juga kita katakan satu barang terlebih dahulu.
Misalnya harga barang yang Anda beli dari luar negeri ini seharga 600 dolar Amerika sehingga ada kelebihan 100 dolar.
Karena barang yang bebas bea masuk ini 500 dolar sehingga 600 dikurangkan dengan 500 dolar tarif barunya sehingga ada 100 dolar Amerika.
Sehingga jika Anda membawa barang dengan harga 600 dolar Amerika, kemudian juga tarifnya 100 dolar.
Ya, kemudian dari biaya masuknya ini sehingga ada biaya pajak ataupun biaya masuk 10 dolar Amerika atau sekitar 135 ribuan yang Anda harus bayarkan.
Dan jika Anda membawa barang misalnya lebih dari satu, kemudian nilainya dikumpulkan.
Misalnya Anda membeli 3 sampai 5 barang dengan nilai kita katakan mencapai 1.000 dolar Amerika, maka perhitungannya sama seperti satu barang.
Jadi 1.000 dolar Amerika tersebut dikurangi terlebih dahulu dengan aturan barunya 500 dolar.
Sehingga ada 500 dolar yang kena.
Ini dia barang-barang ekspor yang bebas bea masuk.
Kita lihat ini perhiasan emas, ini barang yang Anda bawa keluar dari Indonesia, Anda bawa keluar ke luar negeri.
Itu perhiasan emas, mutiara dan juga perhiasan.
Bernilai tinggi, kemudian ada barang yang akan dibawa kembali ke dalam daerah pabean sehingga Anda membawa ke luar negeri.
Namun Anda nanti pada saat pulang barang tersebut Anda bawa kembali.
Dan juga uang tunai ataupun instrumen pembayaran lainnya seperti cek dan juga giro yang paling sedikit nilainya 100 juta rupiah.
Atau mata uang lain yang setara dengan 100 juta rupiah.
Nah, walaupun bebas bea keluar untuk barang ekspor dari Indonesia ke luar negeri.
Namun Anda wajib menyampaikan pemberitahuan untuk ekspor barang-barang tersebut.
Misalnya ada nota pelayanan ekspor.
Kemudian juga cetak tiket pesawat Anda.
Kemudian ada pemberitahuan pembawaan barang ekspor yang telah ditandatangani oleh eksportir.
Kemudian nanti Anda serahkan kepada pejabat bea dan cukai di terminal keberangkatan internasional.
Seperti saya ambil contoh misalnya Anda membawa perhiasan ataupun juga emas yang mungkin mau Anda pakai pada saat suatu event ataupun acara di luar negeri.
Dan nilainya bernilai tinggi.
Maka jika Anda tidak ingin terkena bea masuk, Anda harus.
Mengurus surat-surat yang sudah saya sebutkan.
Kemudian dibawa ataupun dilaporkan ke pihak berwenang di keberangkatan bandara internasional.
Sehingga Anda bisa bebas keluar tanpa dikenakan pajak.
Kemudian juga barang yang akan dibawa kembali.
Misalnya Anda ada perjalanan bisnis, kemudian Anda membutuhkan barang yang nilainya cukup tinggi yang akan dibawa kembali ke dalam negeri.
Anda juga harus melakukan hal yang sama karena barang yang Anda bawa keluar akan masuk lagi ke Indonesia.
Sehingga nanti pada saat masuk lagi tidak ada pemeriksaan.
Ataupun tidak dikenai pajak.
Tidak kena biaya masuk lagi.
Karena Anda sudah memiliki surat pada saat keluar dilaporkan ke petugas yang berwenang.
Kemudian juga uang tunai dan instrumen pembayaran lainnya.
Ini juga tentunya wajib dilaporkan jika Anda membawa uang ataupun juga instrumen lainnya dengan nilai 100 juta rupiah minimal.
Ataupun juga mata uang asing dengan nilai yang sama 1 juta rupiah.
Kemudian untuk barang-barang impor.
Ini barang-barang impor yang bebas bea masuk.
Yang dari luar negeri.
Ke dalam negeri.
Tentunya itu 200 batang sigaret ini Anda bebas biaya masuk.
Walaupun sebenarnya barang-barang ini dikenai cukai.
Namun dengan peraturan baru ini memang tidak dikenai bea masuk.
Walaupun memang ada aturan ataupun juga laporan yang wajib diberitahukan kepada pejabat bea dan cukai di kantor pabean.
Yang dapat dilakukan secara lisan.
Jadi Anda bisa melaporkannya secara lisan.
Yang sesuai dengan ketentuan aturan baru.
Dan juga Anda bisa menuliskan custom.
Barang-barang custom yang biasanya dibagikan pada saat Anda di pesawat oleh para pramugari.
Kemudian Anda mengisinya dan Anda bisa memilih barang barang mana saja yang Anda bawa.
Untuk nantinya tidak diperiksa kembali dan tidak kena biaya masuk.
Seperti misalnya ada 200 batang sigaret.
Kemudian ada 25 batang cerutu.
Ada juga 100 gram tembakau iris ataupun produk hasil tembakau lain.
dan juga satu liter minuman mengandung etilalkanil
Minuman mengandung etil alkohol ini biasanya dibeli untuk oleh-oleh ya.
Pada saat di duty free biasanya di luar negeri.
Banyak yang membeli minuman mengandung etil alkohol yang batasnya 1 liter.
Sehingga jika Anda membeli 2 liter untuk satu orang dewasa.
Maka Anda dikenai biaya masuk.
Karena peraturannya adalah Anda hanya bisa membawa 1 liter minuman untuk bebas biaya masuk.
Sehingga kalau Anda membawa lebih dari angka-angka ini.
Liter minuman alkohol, 25 batang cerutu.
Kemudian juga 200 batang sigaret.
Dan juga lebih dari 100 gram tembakau iris ataupun produk hasil tembakau lainnya.
Maka Anda kena biaya masuk.
Dan bagaimana jika dibandingkan?
Kalau kita lihat dari nilai barang yang bebas biaya masuk Indonesia.
Yang baru saja diterapkan tahun ini mencapai 500 dolar Amerika per orangnya.
Kita bandingkan dengan negara tetangga kita.
Ternyata Indonesia tidak terlalu kecil jika dibandingkan dengan negara tetangga kita.
Singapura ini paling tinggi dibandingkan dengan tiga negara lainnya termasuk Indonesia.
Singapura nilai untuk barang bebas.
Biaya masuknya ini mencapai 600 dolar Amerika.
Sementara kalau kita bandingkan dengan Thailand.
Ini aturan lama.
Memang kita lebih tinggi.
Namun dengan aturan baru ini Indonesia bahkan lebih tinggi dari Thailand.
Untuk nilai barang bebas biaya masuknya.
Di angka 500 dolar Amerika.
Sementara Thailand hanya 285 dolar Amerika.
Dan juga Malaysia ini bahkan paling rendah dibandingkan dengan negara lainnya.
Malaysia hanya 125 dolar Amerika.
Untuk satu orang dewasa nilai bebas barang.
Bebas biaya masuk yang masuk dalam Malaysia.
Jadi bagaimana, Anda sudah siap-siap ingin belanja lagi?
Karena dengan biaya masuk nilainya yang nilai barangnya yang semakin tinggi.
Juga tentunya Anda semakin bebas membeli barang-barang.
Walaupun ingat batasnya hanya 500 dolar Amerika.
Atau setara 6,7 juta rupiah.